dari turnamen bulutangkis tiongkok terbuka dua ribu delapan belas
Tunggal putra Indonesia Anthony Sinisuka Ginting membuat kejutan dengan menumbangkan pemain nomor satu dunia saat ini, Victor Axelsen.
Sementara itu langkah mulus juga didapat ganda putra terbaik dunia saat ini, Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya.
Yang berhasil menembus perempat final.
Anthony Sinisuka Ginting membuat kejutan di turnamen bulu tangkis Tiongkok Terbuka 2018 dengan mengalahkan unggulan pertama Victor Axelsen.
Bertemu di babak 16 besar, Ginting berhasil mengalahkan Axelsen lewat dua game langsung, 21-18 dan 21-17 dalam 45 menit jalannya pertandingan.
Ginting pun berhak melaju ke babak perempat final untuk bertemu wakil tuan rumah, Chen Long.
Wakil Indonesia lain yang juga sukses melaju ke babak perempat final adalah ganda putra Marcus Fernaldi Gideon, Kevin Sanjaya Sukamuljo.
The Minions lolos usai menekuk.
Ganda putra Thailand, Tin Istrianet Kiatisak Namdas.
Ganda nomor satu dunia itu hanya butuh waktu 24 menit untuk menang straight game, 21-13 dan 21.
Sayangnya langkah Anthony Ginting dan The Minions gagal diikuti ganda campuran senior Indonesia, Tontowi Ahmad Lilina Natsir.
Unggulan ketiga itu harus mengakui kehebatan pasangan Jepang, Yuta Watanabe, Arisa Higashino.
oe butet menyerah rubber game dua belas dua puluh satu
12-21, 21-14, dan 12.
Selain Owi Butet, ganda putra senior Indonesia Muhammad Ahsan Hendra Setiawan juga terhenti langkahnya di babak 16 besar.
Ahsan Hendra takluk di tangan ganda putra tuan rumah, Huang Kaixiang, Wang Liu dengan skor
Dan 21.
reisman bahasa indonesia ng efectivitas pakistani persiapan nick sembilan